Ya, dan perayaan Hari Belanja Online Nasional atau Harbolnas yang melibatkan lebih dari 200 e-commerce.
Berhasil memanjakan pecinta belanja online dengan berbagai promo dan juga potongan harga menarik.
Mungkin juga Anda ikutan belanja ya dalam Harbolnas ini.
Namun meski demikian, tak semua pelanggan tergiur diskon besar-besaran pada Harbolnas.
Bahkan ada juga yang justru kecewa dan mengungkapkannya lewat Twitter.
Kita lihat yang berikut ini ada sejumlah tanggapan dari para netizen.
Ini yang pertama adalah pernyataan dari sejumlah netizen yang terkait dengan Harbolnas ya.
Tanggapan-tanggapan yang tidak begitu baik dari hasil Harbolnas yang berlangsung beberapa hari kemarin.
Kita lihat ini ada @ervan S Harbolnas, hari belanja online.
Apa tadi ya, sudah terlalu terganti.
Kita lihat lagi, ternyata Harbolnas penuh dengan tipu daya.
Ada barang gitu kan dijual di e-commerce lebih mahal daripada harga asli.
Dijual di official webnya.
Ini @superarms.
Kita lihat lagi sejumlah tanggapan netizen dari Twitter.
Gue kurang percaya aja sih sama Harbolnas.
Banyak pelaku seller atau merchant online yang naikin harga buat di diskon.
Padahal emang harganya segitu.
Nah, kita lihat lagi tanggapan dari netizen lainnya di Twitter.
Terkait dengan Harbolnas.
Hampir semua situs e-commerce naikin harga terus pura-pura ngasih diskon.
Dan berlangsung selama 3 hari sejak 12 Desember yang lalu.
Hari Belanja Online Nasional Harbolnas 2016 akhirnya segera ditutup pada malam ini.
Meski menawarkan sejumlah diskon dan juga promo menarik,
Namun sejumlah konsumen justru menyatakan kekecewaannya.
Lantas bagaimana pengusaha e-commerce yang turut serta menanggapi hal tersebut?
Sejauh mana target penjualan berhasil diraih di tengah maraknya kritik lewat media sosial?
Kritik pedas untuk Harbolnas kami ulas lebih dalam.
Untuk Anda dalam segmen The Analyst.
Dan sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia ada Mas Bayu Sherly, VP Marketing dari Bukalapak.com ya.
Terima kasih Mas Bayu sudah hadir di CNN Indonesia Business pada sore hari ini.
Pertama saya ingin tahu dulu.
Harbolnas sudah akan berakhir pada malam hari ini.
Untuk Bukalapak sendiri bagaimana tanggapannya terhadap Harbolnas pada tahun ini?
Tahun ini sangat positif.
Terutama kalau kita melihat feedback dari jumlah transaksi.
Kenaikan transaksi kalau dibandingkan dari tahun lalu.
Kita kenaikan itu sampai 6 kali lipat.
Terus juga kita melihat di hari pertama itu kenaikan di compare dengan hari-hari sebelumnya.
Itu bisa naik sampai 7 sampai 8 kali lipat dari sisi transaksi.
Saat ini nilai transaksi apa?
Total transaksi yang ter-create.
Di Bukalapak di hari pertama Harbolnas itu sampai 180 ribu transaksi.
Dan lebih dari 650 ribu produk yang terjual.
Terus di hari kedua, hari Selasa kemarin, kita melihat kenaikan itu semakin meningkat.
Sampai 380 ribu transaksi.
Nah, kita melihat di hari ketiga ini antusiasmenya tuh semakin menambah.
Dan kita percaya kalau di hari ketiga ini kita akan menutup 3 hari Harbolnas itu dengan lebih dari 1 juta transaksi.
Artinya target sudah sesuai dengan prediksi begitu?
Sudah melebihi malah.
Sampai dengan hari ini.
Tapi terkait dengan tadi kalau dari Anda sendiri menyatakan sangat positif dan juga banyak sekali pembeli begitu.
Dan juga targetnya sudah hampir melebihi dari prediksi sebelumnya.
Tapi tadi kita lihat bersama kemudian ada sejumlah tanggapan yang agak negatif begitu terkait dengan Harbolnas tahun ini.
Tadi Anda juga baca bagaimana ada yang mengatakan ini hari bohong nasional.
Ini harganya sudah dinaikkan sebelumnya dan lain sebagainya.
Sebagai pemain atau pelaku dari industri e-commerce, Anda menilainya seperti apa ini, Mas? Tanggapan-tanggapan seperti itu.
Saya sih melihat kalau buat Bukalapak sendiri tidak melihat ada indikasi negatif seperti itu.
Semua feedback yang datang dari para pengguna kami lewat customer service kami rata-rata tidak ada yang mengekspresikan hal seperti itu.
Bahkan tanggapan-tanggapan di sosial media kami, komen baik itu di Facebook, Twitter, dan lain-lain itu tidak ada tanggapan seperti itu.
Hal itu karena kami sudah banyak melakukan edukasi pada merchants kami yang jumlahnya 1,4 juta saat ini.
Itu supaya tidak melakukan hal hal yang curang.
Curang maksudnya seperti apa nih mas?
Seperti menaikkan harga sebelumnya kemudian didiskon besar-besaran.
Padahal harganya nggak segitu gitu kan. Harganya mungkin lebih murah terus dinaikin.
Nah, kita mau wanti-wanti para merchant kita untuk tidak melakukan hal seperti itu. Kenapa?
Karena kita akan menindak secara tegas untuk merchants yang berbuat seperti itu.
Tahun lalu kasusnya hanya satu dua terjadi hal seperti itu.
Dan kita langsung memberikan tindakan yang keras kepada merchants yang nakal seperti itu.
Dan sampai saat ini fraud detection system kita tidak melihat hal itu di Bukalapak gitu.
Ya, itu bisa terlihat jelas dari antusiasme dari kenaikan transaksi yang terjadi di Bukalapak selama Harbolnas ini.
Oke, nah kalau untuk diskonnya sendiri di Bukalapak berapa paling tinggi, Mas?
Dan itu ada kalau.
80% dan itu tidak bohong. Produk?
Laku, sangat laku.
Di homepage itu tingkat kelarisan dari produk-produk yang kita tampilkan di homepage itu laku keras.
Karena itu juga menurut apa ya, analisa kita, kita melakukan banyak analisa apa aja produk yang paling banyak dibeli oleh pengguna kita dan kita tampilkan di sana.
Jadi ada skala prioritas untuk kita bisa menampilkan produk-produk di homepage.
Nah, sepanjang Harbolnas ini Mas Bayu, kemudian ini kan akan penutupan pada malam hari ini.
Tadi Anda katakan sudah memprediksi begitu ya, mereview produk-produk mana yang kemudian paling banyak dibeli.
Nah, sepanjang Harbolnas sampai dengan penutupan malam hari nanti, produk mana yang kemudian paling banyak dibeli di Bukalapak?
Ya, ada tiga kategori produk yang di Harbolnas ini meningkat tajam. Yang pertama itu adalah gadget dan elektronik.

Kemudian yang kedua adalah fashion.
Yang ketiga adalah hobby base, jadi barang-barang hobi.
Gitu. Itu yang paling banyak.
Jadi gadget masih nomor satu begitu ya? Gadget.
Gadget masih nomor satu.
Utamanya dari sisi kalau kita melihat dari sisi value, dari nilai transaksinya, gadget itu memberikan kontribusi yang signifikan.
Tapi kalau kita berbicara fashion itu by volume.
Kalau untuk fashion, baju artinya begitu ya?
Baju, sepatu dan lain sebagainya.
Ya, betul. Barang-barang fashion dan aksesorisnya.
Baik, kalau sejauh ini apa kemudian adakah keluhan ataupun tanggapan dari para pembeli di Bukalapak sendiri sepanjang Harbolnas berlangsung? Ya.
Keluhannya mungkin dari sisi apa ya istilahnya tuh mungkin keluhan-keluhan yang biasa terjadi di hari-hari biasanya.
Jadi tanpa Harbolnas pun memang keluhannya seperti itu.
Sama itu. Itu masalah kayak fulfillment.
Kita bekerjasama dengan pihak ketiga.
Which is kita sangat butuh kerjasama dengan partner-partner kita dalam hal distribusi.
Misalkan ini kok produknya belum nyampe segala macam.
Which is kita selama ini banyak belajar bagaimana meningkatkan kepuasan konsumen dari sisi fulfillment seperti itu.
Nah, ini tentu ada sejumlah keluhan yang tadi juga Anda sudah sampaikan mengenai keluhan-keluhan konsumen sepanjang Harbolnas ataupun bahkan di luar Harbolnas begitu ya.
Antisipasinya seperti apa dari Bukalapak?
Atau adakah solusi yang kemudian ditawarkan kepada para pembeli terlepas dari adanya Harbolnas ataupun tidak?
Oke, kita memiliki dua detection system.
Yang pertama itu ya by system, menggunakan beberapa cara-cara yang bisa dideteksi oleh sistem kami ketika.
Misalkan kita menemukan tadi ya, misalkan contoh simpelnya adalah ada merchant kita menaikkan harga yang tidak wajar.
Kemudian dia memberikan diskon.
Which is itu akan memberikan experience yang buruk buat Bukalapak rugi, buat buyer rugi, dan sebenarnya buat merchant juga nggak bagus karena saat ini konsumen kita tuh pintar gitu kan.
Dia akan membandingkan harga realnya berapa, kemudian ketika di diskon apakah real atau enggak gitu kan.
Kemudian yang kedua adalah kita memiliki tim khusus yang memantau aksi-aksi yang curang seperti itu gitu kan.
Misalkan ya tiap orang itu memiliki fungsinya masing-masing.
Untuk membaca kecurangan-kecurangan yang dilakukan oleh merchants.
Dan ya, pertumbuhan atau kasus-kasus yang kita bisa berhasil di solve itu cukup tinggi.
Nah, ada berapa banyak kasus itu Mas kira-kira?
Kasusnya mungkin masih di puluhan per hari lah. Masih.
Puluhan per hari ya?
Nah, ini kan kalau tadi Anda lihat kan memang apa namanya dari Bukalapak sendiri tidak mengalami kesulitan begitu ya.
Untuk bisa menembus target.
Bahkan sampai dengan hari ini pun sepertinya tadi Anda katakan dengan santai kita bisa targetnya terpenuhi begitu ya.
tidak santai sih sebenarnya
Tidak santai juga ya.
Nah, ini kan tidak santai nih, Mas.
Nah, melihat bagaimana kemudian fenomena ada sejumlah kritikan di media sosial.
Karena para pembeli Anda ataupun para pelanggan di e-commerce ini kan tentu tidak lepas dari dunia sosial media begitu ya.
Dari Anda lihat dari 200 e-commerce ini, sebenarnya apa yang kemudian terjadi?
Sampai kemudian ada banyak kritikan di sosial media.
terkait dengan harga
terkait dengan harga
Yang katanya justru lebih mahal lah atau dibohongin lah dan lain sebagainya.
Ini kan kritikan yang cukup pedas sebenarnya.
Buat kita sih apa ya?
Itu mungkin hal yang cukup lumrah buat kondisi atau situasi e-commerce saat ini gitu kan.
Ketika kita masih banyak menemukan kasus-kasus di mana ekspektasi dari konsumen itu tidak sesuai dengan apa yang kita deliver gitu kan.
Dan masih banyak e-commerce di kita yang jumlahnya ratusan ini yang ikut di Harbolnas.
Itu masih banyak ya masih banyak belajar bagaimana membuat satu program promo yang bisa memuaskan pelanggan.
Karena pada esensinya Harbolnas ini adalah salah satu bentuk edukasi kita atau salah satu cara kita di asosiasi e-commerce untuk bisa menumbuhkan behavior belanja online lebih tinggi lagi dan lebih tinggi lagi.
Itu sih kita melihatnya.
Mas Bayu terakhir.
Melihat kemungkinan adanya ya meskipun tadi dikatakan apa namanya untuk Bukalapak sendiri.
Norma-norma saja begitu, berjalan dengan lancar, mencapai dengan target bahkan lebih.
Tapi melihat kemudian ada fenomena merchant merchant yang kemudian tadi Anda katakan bermain dengan harga tak wajar dan lain sebagainya.
Kalau untuk sanksinya misalnya dari Bukalapak ini seperti apa, Mas?
Kalau kita langsung melakukan freeze terhadap si merchants itu.
Kemudian kita langsung melakukan investigasi.
Kalau misalkan dia memiliki alasan alasan yang cukup rasional.
Kita coba memberikan semacam toleransi gitu kan.
Tapi apabila kasus kasusnya sudah jelas adanya bahwa dia melakukan kecurangan, sanksinya adalah kita blokir.
Pernah nggak sih Mas ada sanksi ataupun ada yang sudah begitu mendapatkan sanksi?
Well, kita belajar tahun lalu mungkin ada beberapa dan itu sudah ya sudah ada beberapa yang kita kasih sanksi seperti itu.
Tapi tahun ini clear begitu ya?
Tahun ini kita tidak melihat ada ekspresi yang langsung dinyatakan ke Bukalapak.
Jadi kalau misalkan pun ada, kita komitmen untuk menyelesaikan kasus-kasus seperti itu supaya ya pelanggan kita puas.
Penutupan jam berapa nanti, Mas?
Penutupan jam 12, jam 11.59.
sebelas lima puluh sembilan pasti ya
Tapi saat ini kita kan di Bukalapak ini untuk Harbolnas kali ini kita meluncurkan satu fitur yang unik.
Jadi semua barang yang jumlahnya lebih dari 20 juta di Bukalapak itu bisa dinego.
Nah, kita baru aja tadi memutuskan bahwa fitur nego ini akan kita lanjutkan sampai 31 Desember.
Oke, jadi masih panjang begitu. Kita tunggu nanti.
Kita percaya bahwa fitur ini ternyata cukup engaging buat konsumen kita.
Jadi meskipun sudah melampaui target, semoga nanti sampai pukul 12 malam nanti ya masih terus tumbuh penjualannya.
Terima kasih Mas Bayu Sherly, VP Marketing dari Bukalapak.